Rekaman video netizen memperlihatkan sejumlah pengguna sepeda listrik melintasi ruas jalan utama di Kota Bogor, Jawa Barat beberapa waktu lalu.
Selain berkeliaran bebas di jalan raya, sepeda listrik juga dikendarai anak di bawah umur hingga membahayakan pengendara kendaraan lain.
Akibatnya Selasa siang, petugas gabungan Satlantas Polresta Bogor bersama Dinas Perhubungan menindak para pengendara sepeda listrik di jalan umum.
Hingga Selasa siang, sebanyak 20 unit sepeda listrik disita paksa selama kurun waktu 5 bulan.
Penindakan efek jera sengaja dilakukan untuk mengedukasi warga dan pengusaha sewa sepeda listrik.
Selain membahayakan lalu lintas, penggunaan sepeda listrik sembarangan juga dipastikan melanggar aturan Permenhub.
Penggunaan sepeda listrik yang
Masyarakat khawatir ya sebagai pengguna jalan ya tentang yang masih anak-anak ya, mengendarai sepeda listrik ya, itu di jalan raya.
Sehingga mengkhawatirkan keselamatan baik dari si pengemudi sepeda listrik tersebut yang masih anak-anak dan juga dari pengguna jalan.
Bahwa sepeda listrik itu harus menggunakan helm.
Dan batas usia paling rendah adalah 12 tahun.
Dan harus didampingi orang dewasa.
Petugas juga mengimbau pengguna dan pengusaha sewa sepeda listrik untuk tetap mentaati aturan.
Sesuai dengan aturan Permenhub, sepeda listrik hanya digunakan di jalur khusus seperti permukiman, Car Free Day, pedestrian, dan kawasan wisata.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.